Kota Surabaya kembali mendapat apresiasi.
Kali ini tiga inovasi pelayanan publik yang digagas pemerintah kota.
Masuk dalam nominasi Top 99 Sinovik Sistem Inovasi Pelayanan Publik.
Yang diselenggarakan Kementerian Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Tiga inovasi tersebut di antaranya 6 in 1, pahlawan ekonomi, dan tahu panas.
Wah, apa ya itu?
In One adalah pelayanan satu pintu untuk kepengurusan kependudukan di Kota Surabaya.
Untuk pengurusan kelahiran, kematian, perpindahan penduduk datang dan juga pergi, nikah dan bercerai.
Warga Surabaya memang kini tidak perlu mengurus antar instansi yang berbeda lokasi.
Namun cukup di satu lokasi yang sudah bisa menangani semua atau satu atap. Sementara
Pahlawan ekonomi adalah konsep pengembangan ekonomi kerakyatan.
Di mana pemerintah kota membimbing pelaku usaha kecil menengah untuk berkembang semakin baik.
Pelatihan dan juga pengurusan legalitas adalah satu bentuk peran aktif pemerintah Kota Surabaya.
Hingga tidak sedikit pelaku usaha mikro di kota Surabaya bisa mengekspor produknya ke luar negeri.
Padahal materi dan juga bahan pelatihan minim menggunakan APBD, tapi melibatkan partisipasi swasta.
Sementara inovasi ketiga adalah tahu panas, kepanjangan dari tak takut hujan.
Dan tak takut.
Panas. Program bedah rumah warga yang tak mampu yang mengupayakan gotong royong warga.
Dengan usul penunjukan unit yang direnovasi oleh warga dan juga pelaksanaan renovasi juga dibantu oleh warga. Akhirnya kekurangannya itu.

Dalam satu bulan, Badan Narkotika Nasional atau BNN, Bea Cukai, dan TNI Angkatan Laut mengungkap peredaran narkoba dari tiga lokasi.
Yaitu Aceh, Riau, dan juga Kalimantan.
Dari pengungkapan kasus ini, BNN berhasil menyita barang bukti 114,9 kg sabu dan 60.000 butir ekstasi.
Satu orang tersangka diamankan pihak Badan Narkotika Nasional dari hasil pengungkapan peredar narkoba dari tiga lokasi.
Selama bulan Agustus. Selain itu, BNN juga mengamankan 114,9 kg sabu dan 60 ribu butir ekstasi.
Dari 21 orang yang ditangkap, satu di antaranya merupakan anggota DPRD Langkat.
Ke-21 pelaku berasal dari 4 sindikat asal Malaysia yang beroperasi di wilayah Riau.
Mereka memanfaatkan jalur laut untuk menyelundupkan narkotika dari Malaysia ke Indonesia.
Sementara itu, dari seluruh sabu yang berhasil disita, ditemukan sejumlah sabu jenis ice blue.
Sabu ini memiliki kualitas terbaik di dunia. Ya, jadi bentuknya masih.
sabu ini memiliki nilai yang lebih tinggi dari nilai yang terkenal di indonesia
sabu ini memiliki kualitas terbaik di dunia
Kita sebanyak.

Kg sabu dan ekstasi.

Menyelamatkan lebih dari
634 ribu anak bangsa dari penyalahgunaan narkotika.
Lalu ancaman yang akan kita kenakan di sini dikenakan pasal 114 ayat 2.
Junto pasal 132 ayat 1, pasal 112 ayat 1, pasal 132 ayat 1 dan Undang-Undang Nomor 35 tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman maksimal pidana mati.
Masuknya sabu jenis ini merupakan bagian persaingan antar sindikat narkoba.
Untuk merebut konsumen.
Di Indonesia dan wilayah lainnya.
F. Rizal, Jakarta.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Dan program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.